Sementara itu pemerintah menghentikan sementara izin usaha 4 perusahaan tambang.
Karena tak kunjung melaporkan pembangunan fasilitas pengolahan dan pemurnian atau smelter.
Hingga September, izin usaha empat perusahaan tambang sudah dihentikan sementara.
Tiga di antaranya bergerak di bisnis tambang nikel dan satu lainnya merupakan perusahaan bauksit.
Berdasarkan data Kementerian SDM, keempat perusahaan tersebut tidak melakukan kegiatan ekspor hingga paruh pertama tahun ini.
Padahal sebelumnya mereka sudah mendapatkan rekomendasi ekspor yang berlaku selama setahun.
Evaluasi proses pembangunan smelter memang dilakukan setiap 6 bulan sekali sejak diterbitkannya rekomendasi ekspor.
Pemerintah menjelaskan hingga kini keempat perusahaan belum memberikan laporan kepada pemerintah.
Meski Kementerian SDM telah mengirimkan surat peringatan sebanyak dua.